Lebih baik lo gak kasih darah lo buat gue.
Karena mati pun gue rela daripada lo siksa Wulan.
Roman, tapi maksud aku bukan itu, Man.
Terus maksud lo kayak gimana, Bel?
Lo itu udah kelewatan.
Lo itu ya, udah ditolongin Bella bukannya terima kasih.
Lo gak punya urusan di sini, jadi lo jangan ikut campur.
Kalau gue sih pasti bakalan tahu diri, Lan.
Bel, harusnya lo yang tahu diri.
Lo sadar gak sih?
Lo itu lagi cari keuntungan di atas kesulitan orang lain, tau gak?
Betul, itu sih.
Kalau gue kayak gitu emang kenapa? Hah?
Yang penting gue udah megang janji lo.
Dan lo harus tepatin janji lo itu, Lan.
Lo janji apaan emang sama Bella, man?
Mendingan lo gak usah ikut campur.
Ini bukan urusan lo.
Berani-beraninya lo nyolot sama my twin gue yang kedua ini.
Mau gua kasih jurus naga angling dharma lu.
Eh, ini orang mulutnya ketukar sama cewek kali ya.
Udah.
Udah lah, Fon, gak usah didengerin omongan mereka.
Yang penting kita udah megang janji seseorang.
Manusia itu harus megang janjinya.
Kalau manusia itu nggak megang janjinya.
Berarti dia bukan manusia.
Merusak ekonomi kerakyatan lo kalau di sini lo.
Lo tuh apa-apaan sih?
Gue tuh tadi pengen banget hajar si Sam.
Aduh, Devon, lo apaan sih?
Udah lah, Fon.
Emang lo mau dihukum sama Pak Umar?
Lo gak mau kan?
Sekarang lo mending jawab gue.
Dan lo jujur sama kita.
Lo ada janji apa sih sama Bella?
Lo pada lihat Bella gak?
Di sini Wulan ada, kenapa kok Bella cari?
Cari Bella. Itu sudah.
Gue gak bisa jelasin itu sekarang.
Bella tadi udah balik sama Devon.
Nanti tolong anterin gue ke salon yang deket perempatan situ ya.
Soalnya gue udah janjian sama Tika. Oke?
Situ orang? Stop.
Devon, tunggu bentar ya.
Gue gak nyangka ya.
Ternyata lo jahat banget, Bel.
Kamu gak usah pura-pura gak tahu.
Gue udah tahu semuanya.
Aku gak ngerti deh, kamu ngomong apa sih, Mak?
Kalau lu lupa,
Gue ceritain semuanya.
Santai aja, Man.
Jangan tegang banget.
Gimana gue mau santai?
Lu aja belum bilang sama gue.
Tapi sebelum gue bilang apa yang gue mau dari Wulan.
Mendingan lu liatin dulu.
Ini handphone temennya Wulan.
Lupa sama perjanjian kita.
Gue janji sama lo untuk ngejauhin Roman.
Jadi apa pun yang lo suruh selain itu, jangan harap gue.
Bakal lakuin gak? Lo gak usah.
Sok jagoan, Lan.
Roman masih hidup sekarang ini karena siapa?
Karena gue lah.
Karena darah gue.
Dan karena pengorbanan gue.
Seharusnya lo ngelakuin itu dengan tulus.
Gak dengan paksaan.
Sebenarnya gue juga bisa minta hal yang sama kayak di video itu.
Gue bisa minta Wulan buat ninggalin lo.
Kan gue udah bilang santai aja, Bang.
Jangan tegang banget, ya.
Gue gak serendah itu, Man.
Tapi lu harus tahu.
Apa pun yang Wulan lakuin saat ini.
Gue yakin banget.
Wulan itu pasti tertekan sama janjinya sendiri.
Dan sekarang lu sebagai cowoknya.
Apa yang bisa lo lakuin buat ngelindungin dia?
gue akan beritahu
Asal lo tau ya, Bel ya.
Kalau gue tahu.
Lu kasih syarat ke Wulan.
Lo gak kasih darah lo buat gue.
Daripada lo siksa Wulan.
Roman, tapi maksud aku bukan.
Bukan itu, Mas.
Terus maksud lu kayak gimana, Bel?

Lo itu udah kelewatan.
Lo bener-bener jahat, Bel.
Udah ditolongin Bella bukannya terima kasih.
Lo gak punya urusan di sini.
Lo jangan ikut campur.
Roman mau ke mana, Roman?
Kita ke rumah sakit.
Gue mau balikin darah.
Roman, Roman, apaan sih? Aku gak mau.
Bel, asal lo tau ya.
Darah lo ini udah jadi masalah gue sama Wulan.
Dan gue gak mau.
Gara-gara darah lo ini.
Merusak hubungan gue sama Wulan.
Jadi hari ini juga.
Gue harus balikin darah lo.
Paman, lepasin aku.
Roman apa? Tak mau, Roman apa?
Lu gak denger apa dia bilang apa?
Gue mau bawa dia ke rumah sakit ya.
Bella, awas!
Ada yang bisa saya bantu dengan ini, Pak?
Iya, saya ingin melakukan RTGS sebesar 5 miliar ke rekening ini.
Baik, tunggu sebentar ya, Pak.
Mudah-mudahan setelah ini selesai.
Orang itu tidak mengganggu Wulan dan Tiana lagi.
Tuh ada stick PS.
Nggak usah pakai stick, pakai sumpit aja lu mainnya.
Nggak usah pakai
Tadi itu lo kecelakaan.
Terus gue sama Devon yang bawa lo ke sini.
Nyokap lu juga udah datang.
Tadi gue hubungin dia.
Dan sekarang nyokap lo lagi ngurus administrasinya.
Makasih banget ya, Man.
Senang banget, Man.
Ternyata kamu masih perhatian.
Gue udah kasih lo sesuatu yang berharga.
Dalam hidup gue.
Jadi sekarang kita impas ya.
Karena darah lo udah gue balikin.
Dan gue mau lu ingat ya, Mel.
Lo jangan sampai ganggu Wulan lagi.
Dan lo harus ingat.
Gue itu pacarnya Wulandari.
Jadi yang paling berhak mutusin Wulan.
gue udah berharga
Roman, tunggu.
sekarang bisa affairs b

Masuk ya.
Urusan lo.
enggak ada tawaran club
Udah kelar.
Gue sama sekali gak pernah ngerasa punya urusan sama lo.
Oh, bukannya lo ya yang sering cari urusan sama gue?
Lo sekarang boleh ketawa, Man.
Karena gue sendiri yang akan bilang sama Om Andika.
Hari ini juga.
Jelas gue punya nyali.
Lihat aja nanti ya.